Menyalurkan hawa murniku.
Gusti Prabu Argadana.
Maafkan aku, Raden. Tapi aku baru akan membebaskanmu.
Setelah aku sudah menghabisi para pemuda yang mendukung Siliwangi.
Prajurit, jebloskan dia ke dalam penjara.
Baik.
Ini sungguh menyebalkan. Ternyata Kanda Prabu.
Kenapa Kanda Prabu sama sekali tidak mempermasalahkan wajah Yunda Subanglarang?
Malah mereka semakin bermesraan.
Ada apa, Ibunda?
Nimas, ibunda hanya mencemaskan ayahandamu yang pergi.
Ibunda, aku sangat merindukan Ibunda.
Aku tidak peduli.
Aku tidak peduli dengan apa yang sudah terjadi pada wajah ibunda.
Ibunda, tetaplah ibunda yang aku sayang.
Terima kasih, putriku. Tenanglah, Dinda. Kanda akan melakukan apa pun untuk mengembalikan wajahmu seperti.
terima kasih kakak
Sepertinya Nimas Endang Gelis ada di sana.
Raden. Nimas. Menyingkirlah semuanya. Aku akan hancurkan.
Tempat ini. Nimas. Nyimas Gandasari.
Raden, alhamdulillah kalian datang.
Aku benar-benar takut.
Penjahat itu dan mereka.
Tenanglah Nyimas Endang Gelis.
Ki Sambernyawa dan para anak buahnya tidak akan menyakitimu lagi.
Dia terluka cukup parah.
Aku akan berusaha mengobatinya.
Biar aku bantu.
Menyalurkan hawa murniku.
Nimas, bagaimana sekarang keadaan?
Alhamdulillah jauh lebih membaik, Raden.
Aku telah banyak menyusahkan kalian.
Karena tingkah bodohku.
Kalian jadi kerepotan.
Kau tidak perlu berkata seperti itu.
Yang terpenting adalah.
Sekarang kau selamat.
Jika ada yang kurang berkenan di hatimu.
Maafkan aku, Nimas.
Dan aku mohon.
Kembalilah kepada kami.
Untuk menumpas kejahatan Paman Argadana.
Aku yang seharusnya minta maaf.
Akan bergabung kembali dengan kalian.
Sekarang kalian bebas.
Kalian bisa pulang ke rumah masing-masing.
Terima kasih.
Terima kasih.
Luka dalam ini.
Dan racun di dalam tubuhku.
Aku akan menyembuhkanmu.
Dengan kekuatan 10 pusakaku.
Tapi kau harus berjanji padaku.
Apa pun permintaan Gusti.
Akan aku lakukan.
Bahkan nyawaku pun sekalipun.
Gusti mau menolongku.
Kau harus berjanji.
Akan setia kepadaku.
Aku berjanji.
kau harus berjanji
kau harus berjanji